Masa sih, Pak? Bu, bener. Anak yang ini tuh tadi ada ibu-ibu yang di sini. Ah, salah lihat kali. Nggak salah, buktinya dia nggak ada. Itu bukannya anak yang
Pak Bobi harus tahu. Mas, kamu makan dong.
Ini kan makanan kesukaan kamu.
Reva, aku menunggu Reva.
Kamu bilang kamu mau cerita.
Di mana dia sekarang?
Santai aja sih, Mas.
Pokoknya kamu harus turutin.
Apa pun yang aku mau.
Kalau kamu ingin info dari Dewi.
Dan juga Abi.
Kalau kamu benar-benar.
Sayang sama mereka.
Malam ini kan.
Jadi abis ini kita mau ke mana lagi?
Itu ada hubungannya sama kamu.
Mas, kenapa sih serius banget?
Sini aku suapin ya.
Cukup, Reva, stop.
Dewi, kenapa bisa jadi begini, Dewi?
Apa hubungan kamu sama Reva?

baru scary sih
Maafkan saya, Dok.
basta tadi kita sulit pesan contra elephant
Dewi.
Gak bisa jelaskan semuanya sekarang.
Apa sih, Dewi?
Apa sih masalah kamu ya?
Kayaknya aku udah harus telepon Bobby nih.
Harus kasih dia update.
Ya, maaf malam-malam begini telepon.
Cuman saya ada info, ada update terbaru nih soal Dewi.
Enggak, belum, belum, belum. Saya belum dapat informasi sejauh itu.
Cuman saya berhasil hubungi Dewi.
Dan saya janjian untuk ketemu sama dia di sebuah kafe.
Tapi yang datang bukan Dewi.
Justru yang datang itu mantan istri saya.
Dan mantan istri saya itu bilang kalau dia punya informasi soal Dewi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya nggak paham.
Kenapa ini jadi ada hubungannya sama mantan istri Anda?
Ya itu dia, saya juga nggak paham.
Saya nggak main-main.
Jangan sampai mantan istri Anda menyakiti Dewi.
Ya, Anda santai aja soal itu.
Oke, yaudah.
Kalau saya ada informasi lagi nanti saya akan kabarin Anda.
Mungkin ada satu lagi nih.
Tadi saya janjian sama Dewi di sebuah kafe di Jalan Kencana.
Saya rasa rumah Dewi itu ada di sekitar situ.
Jadi mungkin Anda bisa nyuruh anak buah Anda untuk cari di tempat sana.
Oke? Yaudah, itu saja.
Nanti kalau ada apa-apa kabarin.
Ya, terima kasih.
Abi, sebentar.
Enggak, justru ini supaya nggak panas.
Percaya sama tante. Gak apa-apa.
Pak, ini anak yang ke sini kayaknya nih.
Pak, Pak, Bu.
Tolong dibantu nih lihat nih, Bu.
Kayaknya nih anak yang digendong sama ibu ini.
Masa sih, Pak?
Masa sih, Pak?
Anak yang ini tuh.
Tadi ada ibu-ibu yang di sini.
Salah lihat kali.
Buktinya dia nggak ada.
Itu bukannya anak yang lagi dicari.
Pak Bobi harus tahu.
Gak apa-apa, udah.
Karena Abi belum bisa jalan.
Tante tersiksa gini?
Abi jangan berisik, ya.
Jangan berisik, nanti kita ketahuan di sini.
kalau terlalu lempar gue nggak kog direken
Kita harus cepat pergi dari sini, Bu.
Ibu aman bersama saya.
Saya nggak percaya sama siapa pun. Bu, percaya sama saya. Lepasin saya. Bu, Bu. Aduh, Bu, Bu Dewi.
Saya lagi kejar Dewi.
Di daerah Jalan Kencana.
Fahri harus tahu nih.
Ada pesan dari Bobby.
Apa? Dewi sedang di
Kejar anak buahku sekarang.
Ada di Jalan Kencana.
Aku harus susul mereka.
Tante.
Ah.
Tante.
Minggir, minggir.
Aduh. Ah, kok macet depan sini?
Ayo dong, yang cepet dong.
Macet apaan lagi nih?
fahri harus tau nih
Pasti ada mobil mogok nih.
Aku takut.
Tante.
Tante.
Cantik.
Bangun.
Aku
Aku
fahri harus tau nih
Stop.